Satgas COVID-19 Medan Barat merazia sekolah menengah atas swasta Dharma Wangsa di Jalan Yos Sudarso, Medan, Sumatera Utara.
Petugas gabungan Satgas COVID-19 menemukan aktivitas belajar mengajar tatap muka.
Hampir di semua ruang belajar ditemukan aktivitas guru yang sedang mengajar murid-muridnya.
SMA Dharma Wangsa dinyatakan telah melanggar aturan PPKM level 4 di Kota Medan.
Pengelola sekolah diperintahkan Satgas COVID-19 untuk menghentikan kegiatan belajar mengajar tatap muka.
Dan memulangkan semua siswanya. Kegiatan tatap muka di sekolah Dharma Wangsa tadi. Jadi kita koordinasi dengan Satgas Kota, dalam hal ini Satpol PP Kota Medan, untuk bersama-sama datang melakukan razia di lokasi tersebut. Sampaikan bahwasanya untuk Kota Medan hingga saat ini sesuai dengan surat edaran.
Wali Kota Medan, Bapak Muhammad Bobby Afif Nasution, Kota Medan ini masih level 4. Jadi untuk pembelajaran tatap muka masih tidak diperbolehkan.
Kita untuk pelanggaran-pelanggaran yang untuk di sekolah-sekolah.
Terus kita pantau untuk manakala ada kegiatan tatap muka di lapangan.
Namun banyak sekali yang ini kucing-kucingan.
Jadi di depan terkesan ditutup.
Ternyata di dalam.
Pengelola sekolah SMA Dharma Wangsa Medan mengakui telah melanggar aturan PPKM level 4.
Dengan menggelar pembelajaran tatap muka.
Kegiatan tersebut baru digelar minggu ini bagi siswa kelas 10.
Untuk pengenalan sekolah, teman, dan guru.
Tadi yang disita ini pengumpulan beberapa murid baru SMA.
Murid baru SMA, tentunya ini juga tidak bisa lepas dari.
Eh,
Apa yang dimohonkan oleh para wali kepada kepala SMA.
Tatap muka ini baru beberapa minggu setelah PPKM darurat.
Artinya selama PPKM tidak ada, ini baru berapa hari saja.
Dan yang masuk ini hanya siswa baru.
Satgas COVID-19 Medan Barat.
Terus melakukan operasi justisi dan penegakan hukum PPKM darurat level 4.
Terhadap sekolah yang menggelar pembelajaran tatap muka. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan.